Ngeprank wong-wong sing test drive iki. Aku nang mburi, etok-etok turu, terus tangi tak kageti kabeh.
Bule, tapi kok medok ya?
Inilah sosok Dave Jeffcott yang populer disapa Londo Kampung.
Berkat unggahan konten-konten berbahasa Jawa di channel YouTube-nya.
Dave sukses mendapat perhatian warganet tanah air.
Warganet terheran-heran mendengar aksen Jawa Dave yang sangat kental.
Dave adalah seorang warga negara Australia.
Baru-baru ini, ia mengunggah video kepulangannya ke negara asalnya tersebut. Dulur, apa kabar Cak Ning? Awas.
Dhewe iki kabeh duduhe arek-arek pasar nang Australia. Pasar apa, Bu? We are in the Fremantle Markets in Perth, Australia. Dave bersama sang ibu bahkan mengajak warganet untuk mampir ke beberapa kedai yang ada di Fremantle Market, Perth, Australia.
Dave juga dikenal sebagai bule iseng karena sering mengunggah berbagai prank atau jebakan untuk membuat kaget orang lain dengan aksen bahasa Jawanya.
Seperti ketika dia ingin membeli air kelapa.
Bisa bahasa Inggris ya.
Gak ono, aku wis takok bapake jarene gak ono degan.
Nah, terus nang ndi lho?
Siji, Pak, degane, Pak.
Hingga mengetes kemampuan berbahasa Inggris mahasiswa di salah satu universitas di Surabaya.
Langsung kerasa iki dhek.
Langsung kerasa.
Berkat tingkah lucu medok, aksi usil, dan pelajaran bahasa Inggris yang ia unggah, Dave sudah memiliki lebih dari 820 ribu subscriber di YouTube.
Dan ada surprise untuk kita semuanya malam ini.
Saat ini Cak Dave sudah bergabung di Viral melalui sambungan Skype dari Surabaya, Jawa Timur.
Sik, sik, iki aku mlebu TV ta iki, Mbak?
Cak, kalau misalnya langsung diceritakan nih sama kita, ini awalnya Cak Dave belajar bahasa Jawa ini gimana sih, dapat ide dari mana? Wih.
Terus sampai akhirnya Cak Dave suka ngerjain orang pakai bahasa Jawa, terus jadi konten nih di medsos Cak Dave sampai dengan saat ini.
Loh, aku dari kecil di Surabaya dari umur 2 tahun ya. Berarti aku belajar bahasa Indonesia, bahasa Inggris sama bahasa Jawa pada waktu yang sama ya.
Jadi nggak pernah aku ingat nggak bisa bahasa Jawa. Seumur hidup bisa bahasa Jawa sampai sekarang.
Terus aku mau bikin YouTube pakai bahasa Jawa karena nggak ada banyak channel yang pakai bahasa Jawa.
Jadi aku mau ngangkat bahasa Jawa, apalagi nek wong bule sing nggo basa Jawa, jariku tambah lucu, tambah mantap.
Nah, Cak Devi.
Terus aku mau ngeprank orang ya, aku mau ngeprank orang gara-gara yang dari dulu sejak aku kecil aku sering ngeprank orang.
Udah.
Di Australia aku ngeprank juga pakai bahasa Jawa. Kalau di sini pakai bahasa Inggris. Jadi dari kecil wis terbiasa. Jadi gampang kalau ngeprank orang itu.
Pakai bahasa Jawa ya. Ini nggak ada sisa-sisa ada bahasa Londonya ya, nggak ada bahasa Inggrisnya.
Cak Dev, kita ke pertanyaan selanjutnya ya. Ini Cak Dev sehari-harinya ngapain aja sih selain bikin konten di media sosial?
Terus kayak komentar dari orang-orang sekitar Cak Dave nih kalau denger Cak Dave lagi ngomong bahasa Jawa, itu gimana sih secara bahasa Jawa yang Cak Dave gunakan?
Ini masuknya kategori Jowo Ngoko ya, alias sehari-hari banget gitu.
Nah, Surabayaan. Ini Jawa dari Surabaya, dari Jawa Timur lah. Kalau sehari-hari aku yo turu ono, terus mangan ono, nang jeding ono, ngopi ono, akeh lah kerjaanku iki. Yo.
Oke, Cak Dave, ini kenapa sih bisa dapat julukan Londo Kampung? Siapa sih yang pertama kali menyematkan julukan Londo Kampung itu ke Cak Dave?
Kalau di Surabaya itu dari kecil aku dipanggil Londo.
Tapi dulu nggak tahu artinya Londo itu orang Belanda, tak pikir Londo sama dengan bule, ya kan?
Jadi waktu aku umur 15 atau 16 gitu aku bikin judul Londo Kampung karena aku gede di kampung.
Jadi bule yang gede di kampung, tapi gara-gara di Surabaya pakai kata londo, ya jeketek, londo kampung jadi ini.
Tapi aku boleh kasih syarat yo.
Tolong deh Cak Dave boleh sapa para penonton viral tapi pakai nganggo iki.
Nganggo basa Jawa sehari-harinya Cak Dave.
Yang biasa aja yang Cak Dev sering gunakan setiap hari rapopo.
Oke, mantap rek. Waduh.
Iki mlebu TV aku nang viral sewenenge atiku deg-degan iki.
Ojo lali basa daerahmu ya, lek wong Jawa kudu iso basa Jawa.
Wong Sunda, basa Sunda wis pokoke aja lali karo basamu dhewe, iku penting.
Terus ojo lali, rek.

Lakmu pin belajar basa Jawa. Oke.
Suwun ya. Cak.
Ning. Dikit lagi, Cak Dev.
Tambahan lagi dong, kalau misalnya dari sehari-hari ngomong. Apa?
Kalau nembang bisa nggak kasih bonus deh buat kita?
Yo njaluk tonggo.
Niki nembang sama nge-rap beda-beda tipis ya, Cak Dev ya.
Oke, matur nuwun sangat Cak Dev atas waktunya bersama kita di Viral. Pareng dhisik, Cak Dev.